Gunung Kapur di kawasan Perhutani Tuban di Desa Prupoh, Kecamatan Panceng, Kabupaten Gresik, Jawa Timur, tiba-tiba saja longsor.
Rekaman video detik-detik longsor pun menjadi viral di media sosial.
Sejumlah sopir truk terlihat panik dan berteriak meminta para pekerja atau operator alat berat menyelamatkan diri.
Gunung Kapur longsor tiga kali pada Jumat siang saat para pekerja sedang beristirahat.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Sementara itu, Minggu siang lokasi tambang beroperasi seperti biasa.
Pasca meluncurkan guguran awan panas sejauh 1,5 km.
Aktivitas vulkanis Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur Minggu pagi masih fluktuatif.
Gunung Semeru masih berpotensi memuntahkan guguran awan panas susulan.
Lantaran adanya tumpukan material vulkanis di puncak Gunung Semeru.
Berdasarkan laporan periodik Pos Pengamatan Gunung Api Semeru pada 14 Mei 2022.
Pukul 00 sampai 06 waktu Indonesia Barat.
Gunung Semeru mengalami 29 kali letusan, 1 kali guguran, 2 kali embusan, dan 1 kali tektonik jauh.
Hingga saat ini status Gunung Semeru masih berada di level 3 atau siaga.
Petugas mengimbau warga agar tidak beraktivitas di sisi tenggara.
Di sepanjang Besuk Kobokan sejauh 13 km dari puncak Gunung Semeru.
Dan menjauhi jalur aliran lahar sejauh 500 meter dari sungai.
Selain itu, warga diminta mewaspadai potensi banjir guguran awan panas, guguran lava, dan banjir lahar di sepanjang aliran sungai.
Tim Liputan CNN Indonesia.